Berikutnya, unit Reskrim Polsek Tanjung Priok, Jakarta Utara mengamankan 4 orang yang diduga terlibat prostitusi online.
Dua di antara yang diamankan adalah artis pemain film dan sinetron.
Dua orang artis wanita berinisial AS dan TS diduga terlibat transaksi prostitusi online di wilayah Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Keduanya diamankan bersama dua orang mucikarinya, seorang pria berinisial AR dan seorang wanita berinisial CS.
Keempat orang ini diamankan oleh anggota unit Reskrim Polsek Tanjung Priok di sebuah hotel di kawasan Danau Sunter, Tanjung Priok pada Rabu malam.
Mereka langsung dibawa ke Mapolsek Tanjung Priok untuk menjalani pemeriksaan.
Hingga kini belum ada keterangan lanjutan dari pihak kepolisian karena keempat orang yang diamankan masih dalam penyelidikan.

Pemeriksaan. Ditangkap di mana, Bang? Hotel Sunlight Danau Sunter.